Berbagai kasus penyelundupan berhasil digagalkan petugas Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Namun para penyelundup kini semakin nekat.
Bahkan mereka juga berani ya, makin ganas, bisa menyerang petugas juga dengan petasan dan kembang api.
Berikut adalah peristiwa penyelundupan selama 2017 yang terekam kamera petugas Bea Cukai. 14 Januari 2017, aksi penyerangan dilakukan massa penyelundup pakaian bekas terhadap kapal patroli Bea Cukai, Pelabuhan Teluk Nibung, Tanjung Balai, Sumatera Utara. Penyerangan terjadi ketika patroli Bea Cukai akan mencegah sebuah kapal penyelundup pakaian bekas di perairan Bagan Asahan, Kecamatan Tanjung Balai, Asahan.
Kayu, petasan, serta bom molotov.
Untuk menghindari kejadian yang tidak diinginkan,
Petugas terpaksa mundur dan membiarkan kapal syarat muatan asal Malaysia itu kabur.
Penyerangan tersebut tak hanya mengakibatkan sejumlah petugas terluka.
Tapi juga menyebabkan kapal patroli Bea Cukai rusak dan nyaris terbakar.
Minggu 29 Januari 2017.
Petugas patroli Bea dan Cukai Tanjung Balai Karimun kembali menggagalkan penyelundupan barang ilegal dari Malaysia.
Diduga kapal penyelundup, yakni kapal motor Nul Aflah TQ.
Diduga, kapal penyelundup, yakni kapal motor Nur Aflah.
Membawa muatan 700 karung pakaian bekas.
Serta diduga membawa narkoba.
Namun, pada saat petugas sudah mendekat ke kapal penyelundup,
Puluhan orang dalam kapal menyerang petugas dengan kembang api.
Naasnya, kembang api itu malah membakar kapalnya sendiri.
Petugas pun mencoba mengevakuasi mereka yang berada di laut untuk naik ke kapal patroli.
Namun mereka memilih
Tahan di dalam air. Dan
mereka memilih bertahan di dalam air

Kapal patroli milik Kanwil Bea Cukai Kepulauan Riau diserang anak buah kapal Teguh 1.
yang membuat pakaian bekas impor asal Malaysia.
Selain melempari petugas dengan obor dan bom molotov,
Anak buah kapal penyelundup juga nekat menabrakkan kapalnya ke kapal patroli milik Bea Cukai.
Beberapa kali petugas melepaskan tembakan peringatan.
Tetapi kapal penyelundup ini terus berusaha kabur.
Kejar-kejaran pun terjadi di perairan Kepulauan Aruah.
Perbatasan Selat Malaka yang tidak jauh dari perbatasan perairan Provinsi Riau.
Dalam upaya pengamanan penerimaan negara dan pemberantasan barang impor ilegal,
Bea Cukai menjalin kerjasama dengan Badan Intelijen Negara.
Selama tahun 2015, petugas Bea Cukai telah melakukan penindakan sebanyak 10.009 kasus.
Jumlah ini meningkat dari tahun 2014 yang berjumlah 6.640 kasus.
Dan 2013 sebanyak 5.254 kasus.
Untuk memperketat pengawasan di bidang kepabeanan dan cukai,
Direktorat Jenderal Bea dan Cukai berencana membangun pangkalan di kawasan Selat Malaka.
Khususnya di perairan pantai timur Sumatera Utara.
Yang sangat rawan penyelundupan karena berbatasan dengan Malaysia. Muhammad Gaddafi, CNN Indonesia.